Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Desk.
Dan kami kembali mengajak Anda bergabung.
Ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Untuk mengikuti jalannya sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Bagus itu, CCTV itu 2 meter sampai 4 meter. Yes. Ya, dan saudara ahli juga sudah melakukan olah TKP. Nah, yang saya tanyakan, ada kamera CCTV yang menyorot ke kasir. Iya. Apakah itu jarak
Dengan objek yang akan diambil itu.
Apakah jarak yang paling baik?
Rentang waktunya 2 sampai 4 meter.
Itu termasuk yang baik ya? Iya.
Meja kasir di menit.
Saat disimpan di.
Iya, pas kopinya nyampe di depannya.
Nah, itu kopi yang dituang.
Yang dalam keadaan bening.
Yang sudah ditua.
Yang sudah ada.
Yang sudah yang tuang susu, yaitu proses penuangan susu.
Diambil dibawa ke depan kasir.
Sampai kopinya disimpan di sana.
Saudara tadi katakan bahwa ini adalah.
Jarak yang paling baik.
Sampai 4 meter.
Dan saudara ahli juga sudah ke.
TKP dan tahulah jaraknya.
Nah, ini kan bagus nih.
Gambar ini, itu kan hitam.
Apakah ada gambar?
Di itu, apakah ada gambar?
Lain selain gambar.
Hitam kopi ataukah ada.
Warna putih, merah.
Kita gedein lagi terus.
Memfilter cahaya gelap.
Sehingga biar dia terlihat lebih jelas.
Dan situ terlihat putih.
Berarti hanya warna satu.
Kurangin cahayanya.
Yang sebelah kiri ya?
Sebelum difilter.
Sebelah kanan di dokter.
Dan di filter itu kita menggunakan algoritma.
Jadi untuk menjelaskan sesuatu.
Kalau memang itu kurang cahaya.
Namun efeknya juga akan.
Bisa mempengaruhi warna.
Oleh karena itu menggeser itu.
tidak semua kita
Semau kita. Oh, maksudnya menggeser berapa nilai filter yang kita mainkan itu tidak boleh.
Jadi kita harus mempertimbangkan.
Adanya perubahan warna juga diakibatkan efek cahaya yang kita masukkan.
Itu kan masih ada kayak.
Pisau sih, tapi warna pokoknya.
Tidak.

kalau kita lihat sama sama disini
Kopi itu gelasnya kaca.
Dan di situ ada juga bahan-bahan kaca.
Dan yang namanya.
Cahaya itu memantulkan.
Jadi kalau kita melihat sesuatu, kita harus tidak bisa melihat langsung on the spot.
Kita harus memastikan apa yang ada di sekitar itu.
Apakah ada pantulan? Karena kita ngomong.
Pixel warna, apakah itu memang warna.
atau segar pantulan
Kalau kita lihat, oh stop.
Tidak ada di situ. Artinya.
Yang titik tadi itu merupakan pantulan dari
Gelas yang ada di dekatnya tadi.
Saudara ahli kan telah melihat rekaman CCTV dari awal sampai akhir.
Apakah ini kopi yang dihidangkan?
Di meja 54.
Kita rangkaian kamera digabung-gabung.
Digabung-gabung, inilah kopi yang.
Betul. Yang memang dihidangkan.
Lanjutkan, Pak Heri. Ya, ketika diambil, kemudian kita
hai kemudian kita sanding kan juga dengan kamera yang berbeda
hai coba bayarnya nanti pasti our set
Ya, dilanjut kamera ya.
Di sana 1623 5354, kemudian di sini 16.
Ada pergeseran beberapa detik karena perjalanan.
Mempertontonkan kepada kami momen dari.
Dari koridor sampai ke.
Meja 54. Apakah
Proses sampai ke meja 54.
Saudara saksi juga melakukan.
Penganalisaan terkait dengan.
Apakah penyaji tadi.
Tidak memasukkan sesuatu.
Ada pergerakan memasukkan sesuatu?
Kalau kita melihat warna.
Diperbesar lagi, Pak Heri. Warna ketika
Itu diambil, dibawa.
Di depan kasir.
Kemudian kita bandingkan dengan.
Ketika dihidangkan di meja nomor.
Tidak ada perbedaan yang signifikan. Yang tadi. 16.23. Yang tadi Pak Heri. Ya, maju, maju terus, maju. Ya, stop, stop. Di zoom terus, di zoom lagi. Di zoom. Ya, kini lihat ketika kopi itu dibawa sama salah satu petugas restoran, di zoom lagi. Ya. Secara umum tanpa kita lakukan filter apa pun, warnanya seperti tanpa kita lakukan filter apa pun, karena filter itu meskipun kita isi cahaya, nanti akan ada perubahan ke
Yang diturunkan dari tampan ini. Iya. Nanti saudara bisa jelaskan. Ya, dia pertama tatakan, ya. Kopi. Itu apa itu? Sedotan. Sedotan. Ya, dia menuang. Jadi sedotan terpisah dari gelas. Sedotan terpisah dari gelas ya.